Pisah rumah aja dulu deh. Pisah kamar.
Tapi Mama gak ingin kalian bikin keputusan dalam keadaan seperti ini.
Terserah mama aja deh, Adriana pusing, terserah semuanya terserah.
Be, tolong ya, kamu kasih waktu untuk anak saya.
kenapa pak omar begini
Aman.
Itu tadi adalah trik untuk memenangkan balapan.
Trik itu lo harus latih terus-terusan.
Dan ini belum cukup.
Masih ada beberapa trik lagi yang harus gue ajarin sama lo.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih karena sekarang mama hamba sudah siuman.
Hamba benar-benar takut ya Allah.
Papa mau bicara. Bentar, Pak, nanggung nih, dikit lagi nih. Chat sama siapa sih? Sama Lulu.
Seneng nih mama, dia lagi semangat semangatnya nih kerja, Pa. Suka nih mama kayak gini nih pegawai. Keren.
Dah. Ya, Pak. Papa mau ngomong apa? Papa mau ngomongin mengenai keuangan rumah tangga kita.
Kan Mama tahu sendiri, Papa ini udah bukan direktur utama. Jadi jabatan Papa tuh ya udah.
Kayak staff biasa. Berarti kan gajinya juga disesuaikan.
Maksud papa tuh gaya hidup kita juga udah harus disesuaikan. Nggak apa-apa ya, Ma?
Pa, nggak apa-apa. Mama juga kan sekarang harus hidupnya prihatin. Soalnya kan mama lagi
Ngumpulin uang untuk balikin duitnya Adriana, ya kan? Ya, mama juga kan harus.
Balikin uang kantor, Pa. Ya.
tetap diberikan uang untuk kantornya mama sendiri tapi kan mama harus tetap diberikan uang untuk
Cash flow-nya, ya kan? Apa yang Mama lakukan tuh benar. Dan Papa yakin Mama pasti bisa.
Cocok. Papa juga mau ganti mobil. Nggak usah pakai Alphard lagi. Papa ganti yang sedang-sedang aja.

Mama istri, mama nurut aja.
Yang penting kita lakukan semuanya itu demi kebahagiaan keluarga kita.
Bersyukur banget punya istri yang penurut kayak mama.
Pa, kalau kita mau motong budget nih.
Asisten rumah tangga kita aja tiga orang, Pak.
Terus gimana dong?
Siapa yang harus terpaksa kita lepas?
Kalau dilihat dari masa kerjanya sih kayaknya si Sri deh, Pa.
Kasian Sri mah.
Iya sih kasian.
Ngebayang mukanya juga kasian ya pasti.
Dia tuh udah ngerasa kayak keluarga sendiri gitu loh, Pa.
Terus siapa dong?
Kalau Bi Ira kan nggak mungkin.
Dia yang paling tahu semuanya di rumah ini.
Kalau Bira mah kasian.
Bira, kasian juga sama si Boy.
Karena Bi Ira itu paling tahu semua kesukaannya Boy.
Jangan, Mama gak setuju.
Terus siapa lagi?
Masa cewek-cewek ngerjain kerjaan Mang Diman?
Kasian juga tuh ja bener baik.
Ya udah kalau gitu kita kembali aja ke awal.
Gak tega kasihan.
Aduh, mama nih gimana sih?
Katanya mau motong budget.
Kok pakai perasaan?
Papa juga kesian, tapi gimana lagi?
Papa kok jadi mama sekarang dibalikin gimana gimana sih?
Ya, Papa gak cocok deh ya mama.

Katanya mau potong budget, tapi kok pakai perasaan?
Iya pakai.
Kasihan semua, semuanya dikasihanin.
Ya papa juga kasihan, tapi gimana lagi?

Kasihan itu datang dari dalam hati.
Ya kasian Iba.
Kenapa jadi mama yang disalahin?
Makanya semua jangan pakai hati.
Gimana sih mama? Sebel.
Kok kita berantem lagi sih, Pa?
Udah kebiasaan kali ya.
Jelek banget kebiasaan kita ya.
Papa sih.
Nggak boleh dilepas nih.
Tambah berat ya?
Muter dulu dong.
Oke, ya kebalik. Ya.
Ngasih surat apalah itu ke pengadilan agama.
Langsung aja kita cerai.
Langsung aja kita semuanya kelar.
Saya masih sayang sama kamu dan Mas tidak ingin bercerai dengan kamu.
Tapi kalau kamu memang kamu tidak bisa mengikuti Mas sebagai seorang suami.
Mas akan tetap berpegang teguh kepada ketetapan agama.
Walaupun memang Mas harus mengesampingkan rasa cinta Mas sama kamu.
Dengar ya, Mas.
Buang-buang waktu harus pisah rumah segala.
Lebih baik kalau mau cepat dikelarin, ya udah silahkan kita kelarin semuanya.
Kita cerai udah kelar kan, Mas?
Nanggung cuma pisah rumah.
Kelamaan buang-buang waktu.
Mungkin apa kata suami kamu itu benar.
Jangan bikin keputusan untuk rumah tangga kalian dalam keadaan emosi.
Jadi tenangin dulu diri kalian masing-masing, Be.
Dan juga Adriana, Mama mohon.
Ada baiknya kalian memang.
Pisah rumah aja dulu deh.
Mama gak ingin kalian bikin keputusan dalam keadaan seperti ini.
Terserah mama aja deh.
Adriana pusing, terserah, semuanya terserah.
Kamu kasih waktu untuk anak saya.
Rumah tangga ini gak bisa.
Langsung bubar-bubar jalan aja.
Kalian bukan pacaran.
Karena emosi kalian bikin keputusan.
Yang gak seharusnya kalian putuskan.
Coba dipikirkan baik-baik lagi.
Tolong hargai mama.
Be juga Adriana.
Jangan kecewain mama.
Terserah mama aja deh, Adriana pusing.
Maunya mama apa terserah. Udah.
Apa kamu mau tinggal sama mama aja dulu, sayang?
Mas udah kasih rumah ini buat Adriana kan?
Adriana akan tetap tinggal di sini.
Dan Adriana tidak akan keluar satu langkah kaki pun dari rumah ini.
Kita bercerai dengan pasti. Kalau sudah pasti.
Maka saya akan menuntut hak harta gono gini.
Dan kamu mesti tahu, rumah ini belum lunas.
Tapi kamu tenang aja.
Saya tidak menyuruh kamu keluar dari rumah ini.
Tapi saya berniat akan pergi dari rumah ini.
Saya siap-siap dulu, Ma.